Pengurus Front Pembela Islam dan Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI tidak akan turun ke jalan dalam aksi Bela Islam 3 pada 21 Februari nanti.
Namun GNPF MUI memastikan aksi 212 kedua tidak bermuatan unsur politik dan berjalan damai.
GNPF MUI bersama dengan FPI dipastikan tidak akan ikut aksi pada 21 Februari nanti yang rencananya akan berunjuk rasa di halaman gedung DPR MPR RI.
Mereka menuntut DPR segera meminta pemerintah agar Gubernur DKI Jakarta dinonaktifkan karena statusnya sebagai terdakwa. Kita mulai hanya akan melakukan aksi 212 itu, sikap dari Khususnya pengurus GNPF tidak ikut aksi dalam 212. Habib Rizieq sebagai Dewan Pembina, Ketua Dewan Pembina, dan UBN, Ustadz Bachtiar Nasir sebagai Ketua, termasuk Pak Munarman.
Sudah domainnya umat yang dikoordinir oleh Forum Umat Islam Indonesia.
Sementara itu Polda Metro Jaya memperkirakan ada 10.000 orang yang akan turun pada aksi 212.
Aksi diadakan oleh Forum Umat Islam di depan gedung DPR MPR.
Kabid Humas Polda Metro Jaya mengatakan pihaknya sudah mendapat surat pemberitahuan dari massa aksi yang akan berunjuk rasa pada tanggal 21 Februari nanti.
Nanti akan kita telaah, kita komunikasikan sasarannya ada di mana.
Dan berapa personil yang akan dilibatkan.
Tentunya polisi nanti akan komunikasi melihat ya sasarannya di mana.
Dan kemudian akan menyiapkan semua personil untuk pengamanan itu.
Kalau laporan sendiri berapa estimasi jumlah pendemo, Pak?
Ada 10.000 ya di dalam surat pemberitahuan.